Ya, bukan Joko Widodo dan bukan pula Prabowo Subianto.
Melainkan Sam Aliano yang datang ke Komisi Pemilihan Umum.
Sam Aliano yang menyebut dirinya sebagai capres alternatif.
Menyambangi KPU pada Rabu siang.
Bukan untuk mendaftar sebagai calon presiden.
Melainkan meminta KPU untuk memperpanjang masa pendaftaran.
Selama 10 hari hingga 20 Agustus mendatang.
Pria yang berprofesi sebagai pengusaha ini.
Meminta KPU menunggu putusan sidang Mahkamah Konstitusi.
Sebagai kandidat dan partai politik.
Belum ada persiapan total.
Untuk melakukan, melaksanakan.
Pendaftaran di KPU.
Ya, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Angga Dwi Putra di Gedung KPU Jakarta.
Meminta KPU untuk memperpanjang masa pendaftaran.
Selama 10 hari hingga 20 Agustus mendatang.
Bagaimana tanggapan dari KPU?
Ya, selamat sore Eva.
Memang Sam Aliano sendiri adalah seorang pengusaha.
Yang mendirikan Samko Group.
Dan dia juga pernah tercatat sebagai
Bendahara Umum Partai Idaman.
Yang ketua umumnya adalah Rhoma Irama.
Dan kemudian tidak lolos ke dalam.
Sebagai calon atau sebagai partai politik.
Yang akan bertanding di 2019.
Dan memang Sam Aliono tadi datang ke KPU.
Untuk meminta penambahan.
Sambil menunggu keputusan dari Mahkamah Konstitusi.
Untuk menunggu hasil.
Dari gugatan yang juga dilayangkan.
Oleh beberapa pihak tentang.
Batas ambang pencalonan presiden.
Dan memang sejak awal.
Kita tahu juga Samuel Lino juga bukan hanya
Pada hari ini saja membuat kontroversi.
Seperti ini karena juga beberapa kali.
Dia sudah membuat baliho.
Misalnya untuk menjadikan dirinya.
Sebagai calon presiden alternatif.
Kemudian juga beberapa kali dia membuat.
Beberapa pernyataan yang cukup kontroversial.
Dan dari KPU sendiri juga sudah jelas.
Sesuai peraturan KPU nomor 20.
Tentang pencalonan presiden dan wakil presiden.
Sudah diatur bahwa.
Pendaftaran untuk calon presiden dan wakil presiden.
Ini hanya dari tanggal 4 hingga 10 Agustus.
Itu ada beberapa syaratnya.
Di antaranya memang salah satunya adalah.
Jika hanya ada satu saja calon presiden.
Yang daftar hingga.
Selama 2 kali 7 hari.
Atau selama 14 hari.
Seperti itu. Jadi itu pun.
Dengan catatan bahwa akan diperpanjang.
Terlebih dahulu selama 1 kali 7 hari.
Atau 7 hari. Kemudian juga.
Tidak ada yang mendaftar di masa 7 hari tersebut.
Baru akan diperpanjang 7 hari berikutnya.
Jadi tidak bisa serta-merta.
Memperpanjang begitu saja.
Dengan alasan karena adanya.
Keputusan keluar tentang presidensial.
Bahwa KPU sudah firm.
Peraturan KPU-nya hanya tanggal sampai 10 Agustus.
Dan bahkan KPU sendiri juga meminta.
Calon presiden yang akan diajukan oleh partai 10 Agustus saja.
Tidak perlu sampai ada perpanjangan waktu 2 kali 7 hari.
Baiklah, Angga Dwi Putra melaporkan langsung dari gedung KPU Jakarta.